Kita beralih ke Malang.
Dua bangunan Mapolsek Klojen Kota Malang Kamis pagi hangus terbakar.
Diduga kebakaran terjadi akibat arus pendek listrik yang berasal dari gudang bekas penyimpanan senjata.
Sejumlah petugas PMK ini langsung melakukan pemadaman pada dua bangunan kantor kepolisian sektor Konjen.
Yang hangus terbakar pada Kamis siang.
Meski tak meluas, dalam waktu singkat api menghanguskan bangunan gudang bekas senjata.
Dan Musola Al-Taqwa Komplek Kantor Mapolsek.
Beruntung api pun bisa dipadamkan setelah 4 mobil PMK diturunkan ke lokasi kejadian.
Belum diketahui penyebab pasti kebakaran.
Namun diduga kuat api pertama muncul karena korsleting listrik dari gudang bekas amunisi.
Yang ada di gudang itu pada saat kejadian itu memang ternyata ada di situ peluru-peluru yang tidak terpakai.
Kalau menurut informasinya, kita juga tahu setelah kejadian ini.
Guna penyelidikan lebih lanjut, kini kasus ini tengah ditangani Pusat Laboratorium Forensik Polda Jawa Timur.
Akibat peristiwa ini, diduga kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.